Pengurus Pusat Perbasi atau Persatuan Bola Basket Seluruh Indonesia menggelar rapat kerja nasional di kawasan Senayan, Jakarta.
Selain membahas program kerja, Rakernas kali ini juga bertujuan mempromosikan dan mensosialisasikan FIBA World Cup atau Piala Dunia Basket 2023 di Jakarta Agustus mendatang.
Rakernas Perbasi yang berlangsung dari 7 dan 8 Februari 2023 ini dibuka langsung oleh anggota Dewan FIBA, Erick Thohir.
Selain jajaran pengurus pusat Perbasi, Rakernas juga dihadiri oleh 34 perwakilan pengurus provinsi dari seluruh Indonesia.
Salah satu agenda utama dalam Rakernas tahun ini adalah mensosialisasikan event FIBA World Cup 2023 di Jakarta Agustus mendatang.
Kunjungan untuk melihat kesiapan Indonesia Arena yang rencananya akan digunakan sebagai venue Piala Dunia Basket nanti juga diagendakan pada hari kedua Rakernas.
Walaupun gagal lolos sebagai peserta.
Namun dampak positif sebagai tuan rumah Piala Dunia Basket 2023 akan tetap dirasakan oleh basket Indonesia.
Jadi saya berharap sebagai tuan rumah kita harus bisa menghasilkan sesuatu devisa juga untuk negara.
Karena saya tahu dengan datangnya banyak penonton dari luar negeri ini akan mendatangkan kebaikan buat ekonomi kita. Ya.
Salah satu yang menarik kemarin kan tim Kanada sudah pasti bermain di sini.
Tim Kanada ini semua pemain NBA.
Yang saya rasa sangat menarik untuk kita tonton.
Tetapi ya kita berharap juga tidak hanya Kanada, ada tim-tim lain lagi.
Siapa tahu dapat Spanyol, dapat Australia, dapat apa, saya nggak tahu, kita lihat ya. Kita
Ini kan masih diundi.
Ya mudah-mudahan ya ini bisa menjadi daya pikat.